Rencana penghapusan kereta api Argo Parahyangan.
Menuai perdebatan di kalangan pengguna transportasi.
Wacana ini dilontarkan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi,
Luhut Binsar Panjaitan.
Yang menyebut kereta Argo Parahyangan akan dihapus setelah beroperasinya kereta cepat Jakarta-Bandung.
Warga yang kontra menilai penghapusan kereta Argo Parahyangan tidak tepat.
Karena membatasi pilihan transportasi nyaman dan murah.
Kalau aku sih kurang setuju ya.
Soalnya kan orang-orang tuh nggak banyak uangnya semuanya ya.
Jadi kan kalau kereta itu dihapus.
Nanti kayak orang yang lansia kayak gitu.
Yang udah nyaman ke kereta KAI.
Jadi kereta listrik kayak ada perubahannya.
Bener-bener gratis kayak gitu.
Jadi kayak kurang setuju aja.
Namun warga yang setuju Argo Parahyangan dihapus.
Menilai waktu lebih penting dibandingkan uang.
Karena kalau keefisienan waktu ya, Kak.
Soalnya kan aku kerja juga gitu.
Kadang kita harus on time juga.
PT Kereta Api menyatakan.
Rencana penghapusan kereta Argo Parahyangan masih belum final.
Rencana ini masih dikaji bersama berbagai pemangku kebijakan.
Nah, kami juga sebagai operator.
Yang sebagai BUMN juga tentunya akan mengikuti.
Arahan.
Ataupun keputusan dari pemerintah.
Sebelum diputuskan apakah akan berhenti atau jalan.
Kami akan memberikan layanan yang terbaik kepada masyarakat pengguna jasa kereta api tersebut.
Walaupun sudah ada jalan tol Jakarta Bandung,
Kereta Argo Parahyangan tetap menjadi primadona.
Karena harga yang terjangkau.
Fasilitas yang nyaman.
Serta memiliki waktu tempuh pasti.
Yaitu sekitar 3 jam perjalanan.
Selama puluhan tahun kereta api Argo Parahyangan
Menjadi moda transportasi yang menghubungkan Kota Bandung dan Jakarta.
Dengan sejarahnya yang panjang.
Moda transportasi ini masih menjadi pilihan favorit bagi masyarakat.
Kereta Argo Parahyangan melayani dua kelas.
Yaitu ekonomi dan eksekutif.
Dengan harga tiket berkisar Rp150.000 hingga Rp200.000. Tim Liputan CNN Indonesia.